Saya cuma ingin menyampaikan semacam laporan bahwa.
Saudara Sulam, Saudara Sobari dan Badar ingin meminta maaf kepada saya di depan hadirin sekalian.
Perlu saya beritahukan bahwa.
Kenapa sih Sulam Kenapa? Hah?
Yuk, Ma, kita minum yuk.
Eh, lo kagak jawab kok.
Wah, dodol juga.
Tidak boleh diminum.
Kenapa? Tuh tadi tukang kembang boleh minum.
Lu jawab dulu pertanyaannya.
Oh, pelit amat sih.
Ini nih Bu Haji ya, Pak Haji.
Dia juga males jawabnya.
Tenggorokan kering susah jawab.
Dikasih duit dulu.
Baru lu jawab pertanyaannya gitu.
Tentu tahu, Bu Haji.
Kebiasaan berdua lu, maruk.
Pak Haji, namanya juga bisnis informasi.
Apalagi informasi keluarga Haji Sulam.
Kalau kagak ada duitnya.
Kagak usah.
Kasih.
Duit yang udah mau dikasih.
Ntar borok sikutan lo.
Lagian selama ini.
Selalu segala sesuatunya.
Bersangkutan dengan si Sulam.
Cuman buat hari ini aja kita.
Bisa bikin toko kita.
Biar pikiran ayah lurus.
Ayo mau minum air jeruk yang banyak.
Biar bisa pergi haji.
Air jeruk aja mabuk lo.
Ini sumbangan dari kita bertiga.
Mudah-mudahan bisa ngeringanin.
Insya Allah ikhlas.
Selain tiga sekawan yang kompak.
Kalau soal sodakohnya.
Tapi kalau soal tiga sekawannya.
Hati saya belum bisa nerima si Mahmud.
Jadi teman dekat saya.
Buat si Mahmud nyongkel pintu hati lo.
Ayah sekeluarga juga ngucapin terima kasih.
Sama ente bertiga.
Terima kasih ya.
Mudah-mudahan Allah membukakan hati kalian.
Mudah-mudahan kalian ketemu ya.
Sama ayah di pengajian.
Besuk juga loh.
Ini mau besuk apa ikut rombongan jemaah haji?
Keduan preman kita.
Preman juga.
Cing nggak bareng?
Lu ada urusan dulu.
Lu pulang bareng Robi.

Udah akur. Aduh, Mak.
Maaf, kalau mau masuk gantian ya.
Jangan rombongan, cukup bertiga-bertiga aja ya.
Gimana nih bertiga?
Saya dulu ya. Abang, emak, mampok.
Pak Rahmadi, kenapa itu bapak sama ibu nggak hadir?
Kebetulan nih Umi.
Babe sama ibu.
Minta maaf, dia berkalangan hadir soalnya ada acara lain katanya.
Saya belum bisa melihat putri Bapak di rumah sakit.
Maklum karena saya sibuk sekali.
Jadi belum sempat berkunjung ke sana, Pak Ustadz.
Yang penting kita sama-sama mendoakan aja.
Semoga semuanya berkah.
Rob, temen lu Rere lama banget dandannya.
Ngeblondir rambut dulu kali, Be.
Kayak rambutnya ibu-ibu pejabat.
Nggak jelas kayak balon penyok gitu dah.
Sok tahu kamu, John.
Ya, Bang. Buru-buruan bilangin.
Kalau telat nggak enak nih.
Kalau Robi yang nyusulin teh.
Biar emak wae atuh.
Lu nyuruh orang tua.
Wajar.
Kakak gak pantas ya kayak gini ya.
Justru keren banget, Kak.
Kirain Joni ustazah dari mana?
Dibilang ustazah.
jangan lagi di depan nendung kak
Ya Allah, Rob.
Temen lo cantik banget pakai jilbab.
Gak kalah sama si.
Kagak ada si Tata.
Jangan dibanding bandingin dong.
udah udah udah
teringat berangkat ya
Di sini aja sama kita.
Biar Papa di sana.
Ya Allah, Bang Robi.
Tega banget sih kamu datang sama Mbak Rere.
Kayaknya dia udah jadi bagian dari keluarga abang.
Pakai senyum lagi.
Kayak orang ngerasa gak berdosa aja.
Senyuman Bang Robi itu ngelukain Rum.
Tahu gak sih?
Ya. Permisi sayang.
tidak ini sih
Hari ini kita duduk di sini berdua.
Suatu saat kita akan duduk di pelaminan.
Ih, amit.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Bapak dan Ibu yang terhormat serta hadirin para undangan yang kami muliakan.
Marilah kita buka acara ini terlebih dahulu dengan saling maaf memaafkan.
tidak ini sih
Amin.
tidak ini sih
tidak ini sih
Langsung.
tidak ini sih
Saja.
Kita sambut kehadiran Sahibul Hajat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu kita panggil Bapak Haji Muhyiddin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya cuma ingin menyampaikan semacam laporan bahwa saudara Sulam, saudara.
Sobari dan Badar ingin meminta maaf kepada saya di depan hadirin sekalian.
Perlu saya beritahukan bahwa beberapa hari yang lalu saya diculik oleh saudara.
Sobari dan saudara Badar atas suruhan saudara Haji Sulam.
Haji Muhyiddin, ini nggak benar, ini fitnah. Astagfirullah.
Kenapa hal seperti ini harus diumumkan di depan umum, Pak Haji? Sabar, Ji. Saya harap Haji Sulam jangan membalikkan fakta. Karena jelas.
Badar atas perintah Haji Sulam. Tapi sebagai haji, saya akan bersikap arif dan bijaksana. Saya hanya menuntut Haji Sulam, saya hanya menyuruh.
Saya di atas panggung ini sekarang ini.